Selamat malam, saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air, di mana pun engkau berada.
Bahwa apa yang sudah ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum.
Perolehan suara pasangan Prabowo Gibran dalam pemilu yang baru lalu adalah sebesar 58,6%.
Ini adalah hasil proses demokrasi.
Hasil perjuangan yang sungguh-sungguh dan kerja keras dari para pemilih.
Dari para pendukung, dari para relawan Prabowo Gibran.
Dari unsur-unsur yang mendukung Prabowo Gibran.
Saudara-saudara sekalian, kami memahami bahwa tuduhan yang sangat kejam yang ditujukan kepada pasangan Prabowo Gibran.
Dalam memenangkan kontestasi demokratis ini.
Di mana kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang.
Dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kita sadari bersama bahwa itu adalah tuduhan yang tidak mendasar.
Dan kami dapat memahami bahwa pendukung Prabowo Gibran, para pemilih Prabowo Gibran.
Dan memiliki reaksi yang cukup menyentuh hati terhadap tuduhan-tuduhan tersebut.
Namun kami meminta kepada pendukung pasangan Prabowo Gibran, para pemilih.
Yang sudah menggunakan hak pilihnya.
Tidak dapat diprovokasi oleh siapa pun.
Apalagi pihak-pihak yang menginginkan terjadi sesuatu yang menimbulkan suasana yang tidak sejuk.
Dan suasana yang tidak tentram.
Saudara-saudara sekalian, saya Prabowo Subianto.
Meminta dengan sungguh-sungguh kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Juta rakyat Indonesia yang telah memilih pasangan Prabowo Gibran.
Untuk tidak melakukan aksi apa pun.
Di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Ataupun di tempat-tempat lain, apalagi di jalanan.
Demi menjaga kesejukan demokrasi.
Menjaga persatuan dan keutuhan bangsa.
Di antara seluruh rakyat Indonesia.
Berkali-kali saya ingatkan.
Dengan kerukunan di antara kita.
Indonesia akan mencapai cita-cita bangsa.
Marilah kita menganjurkan sikap yang sadar.
Sikap cinta tanah air.
Sikap sayang kepada rakyat Indonesia.
Saya menghimbau seluruh pendukung Prabowo Gibran.
Untuk sekali lagi menahan diri.
Berjiwa besar, berhati yang teguh.
Tidak dengan aksi-aksi massa.
Dan aksi-aksi di jalan.
Hal ini tidak berarti bahwa kita lemah.
Orang yang kuat adalah orang yang dapat mengendalikan perasaannya.
Fiha.
Yang kuat adalah pihak yang bisa menahan diri.
Pihak yang kuat adalah pihak yang mengutamakan kepentingan bangsa dan negara.
Di atas kepentingan golongan atau pribadi.
Yakinlah, kekuatan rakyat ada di pihak kita.
Cita-cita rakyat itu adalah tujuan kita.
Kita tidak ragu-ragu sedikit pun.
Bahwa saya menghimbau untuk menahan diri.
Tidak berarti bahwa kita lemah.
Tidak berarti bahwa kita gentar.
Janganlah sekali-sekali menganggap bahwa.
Kita tidak mengerti keadaan.
Kita sungguh-sungguh mengerti keadaan.
Kita telah menerima mandat dari rakyat.
Dan kami siap menjalankan mandat tersebut.
Tetapi saya kembali tegaskan.
Tenang, sejuk, menahan diri.
Mempersilahkan hakim-hakim Mahkamah Konstitusi.
Demi masa depan Indonesia yang kita cintai.
Dan marilah kita menatap masa depan kita.
Dan dengan selalu mengutamakan kerukunan di antara kita.